Menyisir sungai di kawasan Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang untuk mencari potongan tubuh korban mutilasi.
Dalam penyisiran ini, petugas menemukan pakaian dalam dan ember yang diduga milik korban.
Dengan menggunakan perahu karet, aparat Polresta Tangerang dibantu petugas BPBD Kabupaten Tangerang.
Menyisir Sungai Cimanceri yang berada di kawasan Tiga Raksa.
Pencarian dan penyisiran ini berdasarkan keterangan saksi kunci berinisial RI yang sudah diamankan pada Rabu malam lalu.
RI merupakan orang yang membantu pelaku utama pembunuhan membuang potongan tubuh korban ke beberapa tempat di Tigaraksa, Tangerang.
Meski belum menemukan potongan tubuh korban, dalam penyisiran ini petugas menemukan pakaian dalam dan ember yang diduga milik korban.
Sebelumnya polisi telah menemukan potongan tubuh korban di kebun kosong di kawasan Tiga Raksa.